Keaktifan dalam dunia internasional tidak menyurutkan perjuangan kita untuk berdikari dalam bidang ekonomi.
Kita terus perjuangkan kemandirian ekonomi, termasuk melalui industrialisasi di dalam negeri dan melalui hilirisasi di berbagai sektor.
Kita harus menjamin kekayaan negara sepenuhnya untuk kemakmuran rakyat.
Kita juga harus aktif mengambil alih kembali aset-aset strategis bangsa.
Kita kelola dan manfaatkan sebesar-besarnya untuk kesejahteraan rakyat, kesejahteraan masyarakat.
Salah satunya adalah Blok Rokan di Riau ini, tempat yang kita pakai untuk upacara peringatan hari lahir Pancasila.
Setelah saham mayoritas Freeport.
Kemudian kita ambil alih Blok Rokan ini di Dumai.
Yang merupakan blok migas paling produktif dalam sejarah perminyakan Indonesia.
Yang sudah dikelola perusahaan asing Caltex dan Chevron selama 97 tahun.
Kita harapkan kehadiran Pancasila sebagai pembebas dari ketergantungan kita pada pihak asing.
Dan pagi tadi saya mendapatkan laporan dari Dirut Pertamina bahwa produksi di Blok Rokan sudah mencapai
162 ribu.
Ini lebih tinggi dari saat dikelola oleh Caltex maupun Chevron.
Dan merupakan 25% dari seluruh produksi nasional Indonesia.
Jadi Blok Rokan ini adalah blok paling besar.
Freeport dan Blok Rokan hanyalah sedikit contoh dari semangat dan upaya kita untuk kedaulatan politik dan kemandirian ekonomi.
Untuk mengamalkan Pancasila dalam kehidupan nyata.
Membangun ekonomi yang berpihak pada kepentingan nasional.
Berdiri di atas kekuatan kita sendiri.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Terus berupaya dalam gerakan dunia menuju ekonomi hijau.
Pilihan ini tentu bukan karena kita ingin ikut-ikutan.
Kita mempunyai kekuatan besar.
Karena kita punya daya saing tinggi dalam ekonomi hijau.
Kita punya hampir semua jenis energi hijau.
Mulai dari energi panas bumi,
Kita juga punya hasil kebun.
Yang bisa diolah menjadi biodiesel.
Kekuatan energi hijau ini akan mengundang industri hijau.
Akan mengundang pembiayaan ekonomi hijau.
Dan membuka peluang-peluang bagi green jobs.
Yang mensejahterakan dan sekaligus berkelanjutan.
Transisi energi harus dilanjutkan secara bertahap.
Kita harus mempercepat transisi energi menuju energi hijau.
Pertamina dan PLN harus terus mengembangkan energi hijau.
Yang meningkatkan nilai tambah di dalam negeri.
Rakyat bawah yang sejalan dengan nilai-nilai Pancasila.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Di tengah perkembangan zaman ini,
Nilai-nilai Pancasila harus diaktualisasikan.
Dan diwariskan dalam perilaku nyata.
Dalam kebijakan-kebijakan nyata yang jelas hasilnya.
Yang nyata dirasakan manfaatnya oleh rakyat.
Demografi Indonesia didominasi oleh generasi Y.
Cara kita mensosialisasikan Pancasila.
Juga harus dengan cara-cara mereka.
Dengan praktek-praktek teladan yang nyata.
Dan menggunakan serta mengembangkan budaya Indonesia.
Saya mengajak seluruh rakyat Indonesia.
Untuk terus memegang teguh nilai-nilai Pancasila.
Menunjukkannya dalam ucapan, perilaku,
Dan kebijakan yang berpihak nyata.
Kepada seluruh rakyat Indonesia.
Dan menjadikan Indonesia berwibawa di mata dunia.
Dalam kesempatan yang berbahagia ini,
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu meridhoi ikhtiar-ikhtiar kita.